Tiga anak korban kebakaran sebuah rumah di Desa Suwaluh, Sidoarjo, Jawa Timur.
Dimakamkan dalam satu liang lahat sesuai permintaan keluarga.
Pemakaman dilaksanakan usai visum dilakukan oleh petugas identifikasi.
Senin malam ketiga jenazah anak ini disolatkan di Masjid Desa Suwaluh.
Setelah itu jenazah ketiga korban dibawa warga dan keluarga.
Ke pemakaman Islam Desa Suwaluh untuk dikebumikan dalam satu liang lahat.
Sebelumnya kebakaran terjadi saat sang ibu meninggalkan rumah.
Untuk menunaikan sholat di masjid.
Ketiga anaknya masing-masing berusia 5, 3, dan 2 tahun sedang tidur di kamar depan.
Api yang diduga berasal dari korsleting listrik merambat dengan cepat.
Warga sempat berusaha memadamkan dan menyelamatkan para korban.
Namun besarnya api menyulitkan evakuasi.